Sejak ditetapkan sebagai satu dari lima tersangka pembunuhan terhadap Brigadir Nofriansyah Yosua Hutabarat.
Sosok Putri Candrawathi hingga kini belum juga ditahan.
Hal ini karena kuasa hukum PC mengajukan penangguhan penahanan kepada Polri setelah pemeriksaan pada 31 Agustus lalu.
Mulai minggu depan.
Mulai minggu depan.
Dua kali seminggu, harinya ya terbebas lah.
Namun, kisah berbeda harus dialami tiga orang ibu yang mendekam di balik jeruji.
Rutan Kelas 1 Makassar, Sulawesi Selatan.
DN, terpidana kasus penggelapan, harus merawat dua anaknya yang berusia 2 dan 3 tahun.
Sedangkan WA masih memiliki anak yang berusia 1 minggu.
Adapun PT, terpidana kasus narkoba, harus merawat anak bungsunya di balik jeruji besi sejak masih berusia 10 bulan.
Oh iya, dia mengizinkan ji. Iya.
Dengan penjelasan seperti itu, tanggapan Ibu bagaimana saat
Itu. Ya, bersyukur, bersyukur.

Kalau di luar kenapa Ibu kondisinya?
Kalau di luar, Pak, tidak bisa Kak.
Masalahnya anakku tinggal di pinggir jalan ki juga.
Dia ikut sama bapaknya di pinggir jalan di tambal bannya.
Dalam catatan CNN Indonesia, ada sejumlah kasus yang menimpa warga sipil dan pesohor.
Mulai dari Angelina Sondakh hingga mendiang Vanessa Angel.
Mereka tetap ditahan dan menjalani hukuman di penjara.
Meski memiliki anak yang masih kecil.
Di Rutan Kelas 1 Makassar, setiap narapidana bisa merawat anak-anaknya di balik sel.
Sesuai dengan ketentuan Undang-Undang Nomor 12 Tahun 1999.
Dan Peraturan Pemerintah Nomor 32 Tahun 1999.
Tentang pemenuhan hak narapidana hamil dan menyusui.
Selama proses menjadi napi, rutan ini pun memberi fasilitas asupan gizi dan makanan.
Serta fasilitas kesehatan dari dokter setempat ataupun puskesmas sekitar.
Sebenarnya gini ya, kita tidak masalah menerima itu bayi ke dalam ya.
Ke dalam hutan tidak ada aturannya bahwa kita melarang atau tidak memperbolehkan.
Bahaya masuk ke rutan ataupun ke lapas.
Tapi juga ada aturannya yang mengatur bahwa bayi ataupun balita.
Itu boleh berada di rumpon sampai berumur 3 tahun.
Karena memang dalam undang-undang yang baru ini.
Itu ada batasannya sampai berumur 3 tahun.
Pasal 62 di situ ya.
Hingga kini, Rutan Kelas 1 Makassar membina sekitar 200 napi perempuan.
Untuk membekali mereka ketika menghirup udara bebas.
Berbagai keterampilan dan bimbingan kerohanian diberikan.
Tim Liputan, CNN Indonesia.